Ketika Ayang lagi diet. Into the thick of it. Lanjut part 2.
Gorengan enak. Selalu siap jadi tong sampah ayam.
Lagu lama kaset rusak.
Tahu nggak sih kalau sampah makanan atau food waste ialah jenis sampah dengan jumlah terbesar di Indonesia?
Kata Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada 2020 lalu,
Sebutin gedung tertinggi di Indonesia.
Saat ini, gedung tertinggi di Indonesia adalah
Gama Tower yang punya tinggi 285,5 meter.
Eits, tapi masih kalah tinggi loh.
Kalau dibandingkan dengan tinggi kerucut timbulan sampah makanan di DKI Jakarta.
Yang mencapai 514 meter jika semuanya ditumpuk jadi satu.
Itu baru di Jakarta loh, Besti.
Kata Bappenas nih, potensi sampah food loss dan food waste di Indonesia mencapai
Angka ini menjadikan Indonesia sebagai salah satu negara penghasil sampah makanan terbesar di dunia.
Tahu nggak sih?
Sampah makanan menghasilkan gas metana yang memperparah kondisi pemanasan global.
Udah lah, tobat aja yuk kita.
Gak susah kok buat hidupmu berarti di dunia yang fana ini.
Cukup dengan menghabiskan makanan yang kita makan.
Berbelanja bahan pangan sesuai kebutuhan.
Atau lebih jauh lagi bisa juga.
Mengolah sisa makanan kita jadi kompos.
Langkah sekecil ini bisa jadi besar jika semua turut terbiasa.
Harapannya nggak ada lagi yang terbuang sia-sia kayak cintamu ke si dia.